Dalam beberapa hari terakhir, sebanyak 33 kelurahan dari 154 kelurahan yang ada di Surabaya. Udah, aja ngono.
Telah dinyatakan nol kasus aktif COVID-19.
Hal tersebut disampaikan langsung Kabag Humas Pemkot Surabaya, Febria Dita Prajatara.
Menurutnya, 33 kelurahan tersebut dapat nol kasus COVID-19 berkat peran serta masyarakat.
Serta gencarnya tracing dan swab massal yang dilakukan Pemkot Surabaya.
Meski demikian, pemerintah Kota Surabaya tetap meminta kepada warganya.
Untuk melaksanakan disiplin protokol kesehatan dan wajib mengenakan masker.
Karena masih ada 121 kelurahan yang memiliki kasus aktif COVID-19.
Itu bukan berarti, maksudnya bukan nol tidak ada apa ya, tidak pernah ada kasus.
Tapi memang dulunya ada kasus, ya kan, dan lumayan banyak di sana.
Nah, sekarang sudah nol.
Berarti adanya sesuatu yang lebih baik ya di perkampungan tersebut.
Berdasarkan peta zonasi resiko Satgas Penanganan COVID-19 Pusat.
Kota Surabaya saat ini telah berwarna oranye, yang artinya berada dalam zona risiko sedang.
Sementara berdasarkan data persebaran pasien COVID-19 dari Pemprov Jatim,
Pada tanggal 13 Oktober 2020 kemarin, penambahan kasus positif COVID-19 berjumlah 64 orang.
Sedangkan kasus sembuh lebih tinggi.
Yakni 101 orang dengan kasus kematian 5 orang.
Dan berikut data 33 kelurahan 0 kasus COVID-19 di Surabaya.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.